Kembali di CNN Indonesia News Report, bulan suci Ramadan sangat dinantikan umat muslim untuk mencari keberkahan.
Di Depok, Jawa Barat, seorang pemilik rumah makan memberikan makanan berbuka puasa gratis kepada pelanggannya.
Pelanggan cukup membayar dengan doa.
Selama bulan Ramadan 1437 Hijriah, Ubaidillah, pemilik rumah makan soto Kauman di wilayah Sawangan, Depok, Jawa Barat,
Menyediakan menu berbuka puasa gratis untuk pelanggannya.
Menu gratis ini hanya tersedia antara pukul 18 hingga 18.30, khusus bagi umat muslim yang menjalankan ibadah puasa.
Pelanggan tidak perlu membayar dengan uang, namun cukup dengan mendoakan sang pemilik rumah makan.
Paket berbuka yang diberikan berupa satu mangkok soto kauman, kurma, dan jus.
Ya, ini ya satu inovatif.
Baru di daerah Depok, jadi satu usaha yang cukup menarik karena.
Di mana orang-orang biasanya buka puasa itu gratis, di sini hanya bayar pakai doa.
Jadi dapat soto Kudus, terus dapat roti Maryam, sama dapat jus mangga.
Pemilik rumah makan Soto Kauman, Ubaidillah, percaya menu gratis tersebut tidak akan membuat usahanya rugi.
Ia merasa justru usaha sotonya menjadi berkah lantaran didoakan oleh pelanggannya.
Jadi program buka puasa bayar pakai doa ini kita memberikan layanan kepada.
Konsumen kita berupa satu paket menu berbuka dengan hanya membayar dengan doa.
Nanti setiap konsumen yang datang akan kita berikan satu buah kartu.
Kartu itu sebagai alat transaksi yang dia akan serahkan ke kasir, seperti itu.
Kalau satu harinya kita menyiapkan kurang lebih sekitar 50 porsi.
Untuk mendapatkan menu berbuka puasa gratis ini, pelanggan cukup datang pada waktu berbuka puasa.
Lalu mengisi kartu doa sebagai alat transaksi pembayaran.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.